Perut kamu sakit?
Lapar atau mules?
Dihajar Mang Murad.
Kenapa kamu dihajar?
Gara-gara kita kerjanya nggak bener.
Di sini ada yang kecopetan.
Kirain Mang Murad cuma marah aja.
Itu cuma marah aja.
Katanya tadi kamu dihajar.
Kalau Mang Murad marah.
Tadi Neng sempet takut.
Ada yang bilang ke Neng.
Ngingetin, hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Memangnya di pasar ada yang nggak aman?
Tapi kemarin ada yang kecopetan.
Barusan saya masak airnya dulu.
Biasanya Sukanta yang masak air.
Tapi Sukantanya nggak masuk.
Barusan dia nelpon saya.
Izin nggak masuk.
Saya permisi dulu.
Kasih tahu Murad.
Yang kerja di pasar.
Dia kan mungut retribusi ke pedagang.
Buat kebersihan dan keamanan.
Masa pasarnya nggak aman?
Memangnya ada apa, Kang?
Kemarin ada yang kecopetan.
gak harus apa apa
gak apa tau
gak mau lah
hanya bahasa tumbuh
Mau ke kebun.
Mau nengok yang kerja.
Udah beberapa hari nggak ke sana.
Tadi Kang Mus nelpon.
Kasih tahu Murad.
Ingetin keponakannya yang kerja di pasar.
Jangan bikin malu.
Dia kan mungut retribusi ke pedagang.
Buat kebersihan sama keamanan.
Tapi masa pasarnya nggak aman?
Memangnya di pasar ada apa?
Kemarin di pasar ada yang kecopetan.
Kang Mus tahu dari mana?
Gak usah lewat telepon.
Saya langsung ke pasar aja.
Perlu ditemenin gak?
jangan ber além

Kamu diteleponin, kok gak diangkat?
Aku gak denger ada yang nelpon.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Jadi kerja kamu cuma begini.
Cuma duduk aja.
Sampai kemarin kamu nggak tahu kalau di dalam ada yang kecopetan.
Apalagi Kang Mus udah tahu.
Kalau kamu nggak mampu jaga keamanan di sini.
Kamu jangan kerja ngurus keamanan.
Nggak usah kerja di sini.
Mang Murad masih ada atau enggak?
Nanti kalau ada yang lihat.
Bukan di bawah.
Kalau mau kerja.
Kerja yang benar.
terima kasih bang
l przypadku yang karir begitu
tuhan percaya aku
seperti merasa bisa lidah
saya harus tetap kebaca janji
Aku.
aku harus percaya diri saya sendiri
kami berjalan ke

Gobang udah pulang?
Belum. Kalau udah pulang, telepon saya.
Mang Murad udah pulang, kita dipanggil Taslim.
Perut kamu sakit?
Lapar atau mules?
Dihajar Mang Murad.
Kenapa kamu dihajar?
Gara-gara kita kerjanya nggak bener.
Di sini ada yang kecopetan.
Kirain Mang Murad cuma marah aja.
Itu cuma marah aja.
Katanya tadi kamu dihajar.
Memang begitu kalau Mang Murad marah.
Aduh.
tapi selalu mengalami kesalahan

jadi berbentuk cewe lort
Sekarang waktunya makan. Beli nasi bungkus tiga.
Sekarang kamu jaga lagi di dalam. Nanti kalau nasinya udah datang, dikasih tahu.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
Kalau mau makan, gantian.
Datang belakangan, makan duluan.
Ledang, ledang, ledang.
Kata bos kecil, kalau mau makan gantian.
Saya duluan, lapar.
Yaudah, kamu yang duluan.
Enggak, kamu aja duluan.
Kalau